Saudara, Wali Kota Semarang Hevearita Gunaryanti Rahayu.
Melepas keberangkatan 100 jemaah haji aparatur sipil negara atau ASN.
Ke Tanah Suci Mekah untuk melaksanakan ibadah haji tahun 2022.
Sebanyak 100 jemaah haji aparatur sipil negara ini terdiri dari 16 orang.
Yang merupakan tim pemandu haji daerah atau TPHD.
Dan Tim Kesehatan Haji Daerah atau TKHD.
Mereka merupakan petugas haji yang difungsikan untuk pengamanan dan petugas kesehatan.
Yang berasal dari Dinas Kesehatan Kota Semarang dan Rumah Sakit Daerah KRMT Wongsonegoro.
Selain petugas haji, ada 84 jemaah haji ASN Pemkot Semarang.
Sebelum diberangkatkan, Wali Kota Semarang Hevearita Gunaryanti Rahayu
Meminta para petugas dan jemaah haji untuk menjaga kondisi fisik.
Bisa menjaga kondisi badan.
Gitu ya, karena yang kemarin tadi saya sampaikan bahwa.
Di sana ini suhunya ini antara 40 sampai 45 derajat.
Bahkan di puncaknya haji disampaikan oleh Pak Kemenag.
Ini sekitar 45 derajat.
Sehingga ya memang harus menjaga kondisi badan.
Karena perjalanan kan ini waktunya jauh kan, 40 hari kan.
Mulai tanggal 22 Mei 2024 hingga 26 Mei 2024 mendatang.
Jemaah di Kota Semarang yang akan berangkat melaksanakan ibadah.
Danang Prakosa, Kompas TV Semarang, Jawa Tengah.